Saking nafsunya, gue pernah kemakan sama kardusnya.
Tapi untung cuma sedikit.
Udah deh, jujur aja.
Mau lo tuh apa sih?
Nggak usah pura-pura.
Nggak mungkin kalau nggak ada maunya.
Mau lo tuh apa?
Gue cuma mau berteman sama lu berdua.
Anak baru yang bekennya di sekolah.
Dan gak tahu apa-apa tentang gue dan Natra.
Pengen ngajak temenan doang tanpa alasan yang jelas.
Jelas-jelas tadi pagi lo duduk berdua kan sama Hani.
Lo pasti disuruh sama Hani deh buat ngerjain kita berdua, ya kan?
Denger ya, Miss Perfect.
Udah terlalu sering banget.
Dijadiin objek penderitaannya geng Cheers Tiger.
Dan gue gak bakal kejebak lagi kali ini.
Biarpun nggak ada Kimi.
Gue dan Natra sanggup kok ngelawan lo semua.
So, jauh-jauh dari gue.
Gue, alah udah, Nat.
Miss Perfect. Apa-apaan sih Mila?
Sejak kapan gue jadi cewek sempurna?
Gue kan sahabat mereka.
Senasib dan sepenanggungan.
Kok jadi gini sih?
Masa mereka ogah berteman sama
Gue kangen banget sama mereka.
Gue kesepian banget nih di sekolah ini.
Tanpa mereka berdua.
Gue mau curhat sama siapa lagi coba?
Ini udah beneran, gue butuh temen banget.
Somebody temenin gue, Kak.
Mau ditemenin ke mana, Sil?
Nonton, jalan-jalan, main biliar.
Mendingan ke Bali aja mau gue. Gue tahu kok.
Singapura aja sama gue.
Apaan sih lu semua, orang gua duluan juga.
Sih lo ya? Minggir lu. Duluan juga lo ya. Berantem nih. Apaan?
Gua duluan.
Siapa tahu dia benar-benar baik.
Gue tuh tahu lo baik, lo lugu.
Tapi jangan tell me tell me amat lah.
Dia tuh betah gitu dengar suara ketawa lo.
Itu tuh gak masuk akal banget gitu.
Kok ketawa gue sih?
Emang kata gue kenapa?
Udahlah, pokoknya dia terlalu baik, nggak mungkin tulus.
Gue tuh dari dulu selalu percaya sama lo.
Gue tuh cuma ngerasa dia tuh mirip sama Kimi.
Jadi gue enjoy aja ngobrol deket dia.
Terus lo tau sendiri kan, si Kimi itu udah berapa hari ini nggak jelas ke mana rimbanya.
Padahal sebelumnya mana pernah sih kita pisah.
Tapi dia bukan Kimi.
Kita harus halangin dia deket-deket sama kita.
Sebelum kita terlanjur percaya dan jadi korban.
Gak bisa. Hari ini kursi ini diisi.
Hari ini Kimi masuk.
Mana mungkin dia bisa masuk?
Pernah ketemu Kimi aja enggak?
Gimana lo mau tahu hari ini Kimi masuk apa enggak?
Gini, selain bangku di sini yang kosong,
Bangku depan kan kosong.
Jadi nggak mungkin dong kalau gue duduk depan situ.
Udah lo duduk di sini aja.
Elisa nggak masuk kok hari ini.
ntar kuing kingin dulu
Gila, makan lo banyak juga, Sil.
Nggak salah tuh.
Lo makan segitu banyak, tapi badan lo masih sekecil itu.
Gila, curang banget loh.
Ih, kalau gue makan segitu banyak, bisa bolong kali leher gue.
Idi, emang gue aja.
Tuh si Indri aja udah mulai.
Terus Elisa kan duluan daripada gue.
Lalu juga lah.
Lo kan kalau berat badan lo lagi naik, lo juga kayak gitu.
Itu kan bukannya orang-orang yang udah pada selesai makan.
Terus langsung nusuk-nusuk lehernya.
Terus makanannya biar keluar lagi.
Ih, mereka pada kayak gitu.
Udah gila apa ya?
Itu kan penyakit.
Oke, udah full tank nih.
Gua kamar mandi dulu ya.
Gak tahu, Kak.
Kok bisa nggak tahu?
Biasa kan duduk sini.
Hari ini dia duduknya pindah, Kak.
Dia duduk sama Hani.
Hari ini masuk, dia pasti bete banget deh.
Tahu cowoknya direbut sama cewek baru itu.
Nyebut-nyebut gue cowoknya jelek banget tuh.
Buta apa ya?
Lia pantas gak jadi dengan gue?
Jadi sandal jepit gue aja masih nggak kelihatan jelek.
Gak gitu, Kak.
Bukan begitu, bukan begitu.
Belum cukup apa-apa ya.
Gue kirim lu berdua ke kantor polisi.
Cewek kurang ajar kayak lu berdua tuh.
Harus kasih pelajaran.
gue mau lihat kalau masih nyala kalau dinyemput kalau mereka
Kan. Ha!
kak kak kak
tunggu handphonenya udah diberi seminggu
Nanti kalau rusak sih bisa dimarahin habis-habisan.
Terus saya nggak dibeliin handphone lagi.
Kak, maafin kita dong, Kak. Please.
Satu, emang gue pikirin lu ngambil HP lagi?
Emang butuh maaf dari dinosaurus jorok atau motor kayak lo?
Ini gue buang kolam ikan nih.
Jangan dong, Kak, please.
Gini deh, terserah suruh kita ngapain aja.
Yang penting handphone saya jangan dibuang ke kolam ikan.
Kak. Jangan dong.
Eh, bentar.
bentar gue mau kesana dulu
Fir, ngapain sih kok lu mau buang HP-nya ke kolam?
Yang bener aja.
Biar tahu rasa.
Ya, dua ini paling kurang ajar.
Dari dulu gosipin gue mulu sama temennya gendut gila tuh.
Pokoknya enggak banget deh.
Udah, balikin aja.
Lagian lo ngapain sih ngurusin urusan kayak gituan?
Dari dulu emang bego.
Kalau nggak diginiin.
Pokoknya selesai deh.
Kebetulan HP gue lagi rusak.
Jadi HP-nya buat gue aja ya.
Lu mau HP bekas.
Nggak usah deh, gini aja.
Eh, nggak usah.
Biar gue yang itu aja.
Soalnya itu juga masih oke.
Kan uangnya bisa dipakai buat.
Kita pergi ke mana gitu?
HP ini punya Sisil.
Siapa aja yang berani-berani macem-macem.
Ada urusan sama gue.
Oh, jangan.
Jangan dong, Kak. Bener lo ya.
berjanji berjalan sama gue
Ada yang ketinggalan.
Dari pulang sekolah tadi kok ngejogrok aja depan telepon.
Lagi nungguin telepon dari pacar ya?
Soalnya kan udah dari sejam yang lalu nelfon.
Jadi suaranya beda gitu.
Tapi kalau gue jawab yang aneh-aneh juga ntar boynya curiga lagi.
Beliin nasi campur dugem itu yang di depan ruko sana.
4 porsi pahanya aja.
Pesan makanan Non Sisil mirip dengan Non Kimi.
Aduh, pokoknya buruan deh, Bi.
Iya, bukannya kayak gitu, mah.
Kimi kan kangen banget sama mama, sama papa.
Makanya papa mama ke sini dong.
Ya udah, gini aja.
Papa nggak usah ngelanjutin S3-nya.
Itu pasti si Mbok Inah tuh.
Tapi kok cepet banget dia nyampe ke sini.
Terus pakai ngebel segala.

Bos gue.
Mila, yuk masuk yuk.
Ayo, langsung aja masuk ke dalam. Yuk.